Data dari KPU Provinsi Jawa Tengah menunjukkan nama Taj Yasin Maimun.
Masuk daftar 11 tokoh yang sudah lolos verifikasi administrasi.
Bakal calon anggota Dewan Perwakilan Daerah Jawa Tengah hingga Jumat siang 10 Februari.
Wakil Gubernur Jawa Tengah periode 2018-2023 ini mengaku.
Serius mengajukan diri sebagai calon anggota DPD.
Meski demikian, Yasin menyatakan belum memutuskan.
Tidak ikut bursa pemilihan Gubernur Jawa Tengah 2022.
Ia menyebut masih menunggu masukan dari partai politik dan tokoh masyarakat.
Kami akan pertimbangkan lagi.
Kita akan berdiskusi lagi, akan duduk bersama, baik itu dengan partai-partai politik yang ada di Jawa Tengah.
Maupun nanti dengan masyarakat, khususnya para tokoh masyarakat.
Jadi nanti tahapannya tunggu aja.
Ketua KPU Provinsi Jawa Tengah.
Paulus Widyantoro menyatakan pihaknya akan segera melakukan verifikasi faktual
Terhadap pencalonan Yasin.
Yasin harus mundur dari jabatannya sebelum masuk daftar calon tetap pada November nanti.
Masa pendaftarannya itu nanti pada saat mendaftar.
Baru disertai surat pengunduran diri yang tidak dapat ditarik kembali.
Baru itu saja lampirannya.
Nah, SK pemberhentiannya itu diterima KPU paling lambat sebelum penetapan DCT.
Verifikasi faktual bakal calon anggota DPD akan.
Dimulai Senin 13 Februari nanti. Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.